Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Unjuk rasa puluhan mahasiswa di depan kantor Pemkab Sumenep diwarnai kericuhan.
Polisi yang bertugas terlibat baku pukul dengan mahasiswa saat mengamankan dua mahasiswa yang dinilai sebagai provokator.
Kericuhan ini terjadi saat petugas berusaha mengamankan korlap aksi.
Yang dianggap memprovokasi puluhan mahasiswa yang berdemo di depan kantor Bupati Sumenep Kamis siang.
Korlap aksi tersebut diamankan setelah sejumlah mahasiswa terprovokasi.
Hingga membuat mereka membakar ban bekas sebagai pelampiasan kekecewaan karena tidak ditemui Bupati Sumenep.
Tak terima korlap aksi diamankan, mahasiswa pendemo langsung merangsek ke polisi hingga baku pukul kembali terjadi.
Meredam kericuhan, polisi akhirnya melepas.
Overlap aksi untuk kembali melanjutkan demo.
Unjuk rasa yang dilakukan puluhan mahasiswa Sumekar Raya ini menyoroti kinerja pemerintah Kabupaten Sumenep.
Yang dinilai vakum bahkan terkesan membiarkan maraknya tambang ilegal di sejumlah tempat di Kabupaten Sumenep.
Tambang ilegal di mana Satpol PP dan perizinan Kabupaten Sumenep tidak tegas.
Sekaligus Bapak Bupati Sumenep tidak ada evolusi apa pun.
Ini sudah melanggar hukum.
Sudah melanggar hukum. Ada dua sampel tambang ilegal yang ada di Sumenep, di antaranya di Astatiki, yang kedua di Leteng di Ladaya.
Sementara PLT Sekda Idris yang menemui pengunjuk rasa menjelaskan jika bupati sedang ada acara di luar.
Dan mengutusnya untuk menemui para pengunjuk rasa.
Namun mahasiswa menolak kehadiran PLT Sekda dan berjanji akan melakukan demo lagi hingga Bupati Sumenep mau menemui mereka.